Karena saya tidak bisa mewakili Mas Al dengan baik.
Sampai ketemu di ruang meeting ya.
Bu, tapi Bu.
Wah, lagi pada narik, Bu.
Jam segini selalu rame.
Jam masuk kantor.
Aduh, gimana nih?
Aku coba pesan online aja deh.
Kantor udah deket sini kan?
Iya, Bu, tinggal satu belokan lagi.
Padahal saya udah lewatin jalur alternatif.
Tapi masih macet juga, Bu.
Yaudah kalau gitu saya turun sini aja ya.
Turun naik apa, Bu?
Ah, Bu, nggak usah, Bu.
Mereka juga pasti nungguin kita, Bu.
Ibu tenang aja ya.
Karena tim marketing kan udah nungguin saya kan.
Dan mereka datang juga on time.
Karena saya tidak bisa mewakili Mas Al dengan baik.
Sampai ketemu di ruang meeting ya.
Bu, tapi Bu.
Pak, ojek mana ya?
Wah, lagi pada narik, Bu.
Jam segini selalu rame.
Jam masuk kantor.
Aku coba pesan online aja deh.
Ternyata pesan pakai aplikasi juga nggak bisa.
Kayaknya memang lagi full.

jadi patentur dong
Sampai
Lari biar on.
Gue gak akan tinggal diam.
Gue akan bongkar semua.
itu aja karna gue tekayin
Aku bawa ini buat papa.
Ada kesalahan besar di sini.
Kalau Nino tahu semua kesalahpahaman ini.
Dia pasti akan memperjuangkan Reina.
Dia gak akan mau melepaskan Rena dan Andin.
Si Andin soal ini. Oh my God.
Aduh, kenapa ini?
Kok Al sakit kepala lagi?
Kok Pak Bos tiap ngeliat Rena kepalanya jadi sakit gitu sih?
Padahal kan Rena kangen banget sama Pak Bos.
Ini kok gak datang-datang dokter ya?

Aku
Aku
Maaf, tolong semuanya keluar dulu ya.
Biar dokter bisa periksa Pak Al.
Ayo, ayo, kita tunggu. Yuk, yuk.
Papa kenapa, Oma?
Tiap ketemu aku.
Papa gak suka aku datang.
Papa begitu karena kondisinya masih sakit.
Bukan karena Reina, oke?
Rena jangan nangis ya.
Yaudah, sekarang Rena pulang sama Ncus.
Tapi aku kangen Papa.
Aku mau sama papa.
Nanti kalau papa udah baikan.
Rena boleh ke sini lagi.
Ketemu sama papa.
sekarang reina mau ke rumah
Oma di sini temenin papa.
Karena papa masih sakit.
Benerin Ncus.
Kan papa masih sakit.
Papa harus istirahat dulu.
Rena anak baik kan?
Papanya istirahat biar cepat sembuh.
Aku mau jadi anak yang pintar.
Biar papa cepat sembuh.
Ah, itu dia.
Pamitan dulu sama oma.
Saya pulang dulu sama Rena ya, Bu, ya.
Weird, aneh.
Setiap kali Aldebaran ketemu Reina.
Kepalanya selalu jadi sakit.
Akhirnya sampai juga.
Ada yang bisa saya bantu?
Maaf ya Pak, saya buru-buru, saya ada meeting.
Oke, Andini Karisma Putri.
Kamu harus bisa.
Kamu harus semangat.
Selamat pagi semuanya.
Selamat pagi, Bu.
Maaf ya saya telat.
Enggak kok, Bu.
Ibu datang tepat pukul 9. Silahkan duduk, Bu.
Ya Allah, tolong aku ya Allah.
Pertama-tama izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya.
Nama saya Andini Karisma Putri Alfari.
Saya di sini cuma sementara untuk menggantikan posisi suami saya.
Hari ini kita ngebahas tentang produk terbaru kita dari Maharatu.
Kita ngebahas soal strategi marketingnya ya.
Jadi kalau misalkan ada ide atau apa bisa kasih tahu saya.
Ya mungkin harus ada promo-promo yang menarik.